Rumah gadang berjejer rapi di kiri kanan jalan perkampungan Minangkabau.
Kampung adat ini terletak di Jorong Padang Ranah dan Tanah Bato, Nagari Sijunjung, Kabupaten Sijunjung, Sumatera Barat.
Rumah-rumah gadang yang saling berhadapan ini sudah berdiri sejak abad ke-16 hingga 17 dan masih kokoh berdiri hingga sekarang.
Perkampungan adat Minangkabau kini telah menjadi desa wisata.
Di sini para wisatawan bisa menikmati keaslian rumah gadang sekaligus merasakan tinggal dengan suasana masa lalu.
Dari 76 rumah gadang tersebut, 40 di antaranya sudah menjadi homestay dan bisa ditinggali wisatawan.
rumah adatnya ada tujuh puluh enam
76. 76 ini sejak kapan dibangun?
Sudah sejak abad ke.
16. Kondisinya sekarang bagaimana? Sebagian.
Sebagian kecil atau sebagian besar lah udah butuh direnovasi.
Karena telah termakan usia gitu kan.
Jadi bertahan sampai sekarang itu sudah cukup alhamdulillah karena kayunya sangat awet gitu.
Ini menjadi lorong waktu Minangkabau.
Kalau orang Minangkabau ingin pulang kampung, ya ke Sijunjung.
Melihat keasriannya bagaimana Minangkabau pada dahulu kala.
Jadi seperti itu untuk ke depannya target kami di perkampungan adat ini.
Selain menikmati rasanya tinggal di masa lalu.
Di sini kita juga bisa menikmati beragam kuliner khas Sijunjung dan souvenir.
Seperti galamai, songket, dan menikmati tradisi makan bajamba.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno yang datang berkunjung akhir pekan lalu.
Tak ragu menyebut perkampungan adat Minangkabau Sijunjung sebagai pariwisata berkelas dunia.
Atas dukungannya para pemangku adat, angku-angku.
Melihat keindahan alam Sijunjung, kali ini kita merasakan keragaman dan keunggulan dari budaya.
Dari Desa Wisata Sijunjung.
ini yang disebut world class
Dan kita harapkan akan terus mampu meningkatkan daya saing dan go global. Terima.
Desa wisata perkampungan adat Sijunjung ini berjarak sekitar 132 km dari Bandara Internasional Minangkabau.
Atau 2,5 jam perjalanan darat dari Kota Padang.
Desa ini masuk daftar 75 desa wisata terbaik di Indonesia.
Dalam ajang Anugerah Desa Wisata Indonesia atau ADWI.
2023.
Jonedi Kambang, Kabupaten Sijunjung, Sumatera Barat.